Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Rashid Baswedan menyebut kriteria khusus untuk cawapresnya.
Anies Rashid Baswedan membeberkan kriteria baru untuk mendampinginya dalam kontestasi pemilu 2024 mendatang.
Anies mengatakan kriteria ini awalnya terlewatkan dan tidak terpikirkan olehnya.
Anies menyebut kriteria khusus itu adalah kriteria nomor 0, yaitu dia yang tidak bermasalah dan memiliki keberanian.
Anies menegaskan calon pendampingnya harus memiliki rekam jejak yang tidak bermasalah dalam hukum.
Lihat lengkap, semua hal-hal yang menyangkut dengan kebijakan, langkah yang pernah dikerjakan juga pasti akan dilihat gitu. Sehingga saya melihat itu menjadi salah satu faktor yang membuat ketika bicara tentang kriteria.